Ya bisa, Pak, bisa. Baik, pendengar sekalian, masih bersama saya Fitri Natasha di Suara Hati Ibu.
Dan kita masih bersama Bu Wiri di ujung telepon. Jadi begini, Mbak, bisa dibilang apa yang saya
Lakukan itu sebenarnya di luar keinginan saya, Pak. Saya benar-benar tunduk dengan nafsu dunia.
Kenapa Bu Wiri tega melakukan itu? Jadi gini, Mbak. Saya benar-benar terpaksa, Mbak. Saya
Mbak Tanti, Mbak Tanti kenapa? Mbak Tanti? Mbak Tanti, Mbak Tanti, Mbak Tanti, Mbak Tanti, Mbak Tanti kenapa?
Innalillahi, Mbak Tanti udah nggak ada.
Ada apa ini?
Mbak Tanti, Bu.
Tanti, kenapa Tanti pingsan?
Tanti udah gak
Tanti meninggal, Bu.
Ya ampun, Tanti!
Tanti, kenapa kamu meninggal secepat ini, Tanti?
Jadi begitu ceritanya, Mbak.
Tiba-tiba saja salah satu karyawati saya meninggal dunia.
Dan itu semua demi harta kekayaan.
Saya harus mengorbankan Tanti.
Karyawati yang juga masih menjadi keponakan saya.
Dia saya jadikan tumbal pesugihan.
Saya sangat menyesal, Mbak.
saya benar benar menyesal sekali

Karena di kemudian hari.
Saya terpaksa mengorbankan anak saya sendiri.
Dia jadikan juga tumbal pesugihan.
saya jadikan kepada beliau porter

Bu Wiri, maaf kita.
mungkin kita akan memiliki jalan antarae

Harusnya mama itu dengerin kamu.
Kenapa harus break sih?
Ini harus aku cut, Fit.
Aku nggak tahu dia bahas soal pesugihan.
Ini efeknya bisa ke mana-mana.
Ini bisa menimbulkan masalah.
Atau bisa dicontoh sama orang lain.
Ya belum lagi kita bisa kena tegur sama lembaga penyiaran.
Ya enggak lah.
Ini harus dilanjut sampai selesai kok.
Lo, kita udah mulai acara ini pakai topik ini.
Gak mungkin dong tiba-tiba kita ganti topik gitu aja.
Justru kita harus bahas sampai selesai.
Ya tapi buat apa, Fit? Ini soal pesugihan loh.
Loh, ini bisa menjadi pelajaran buat semuanya.
Pokoknya ini harus dibahas sampai selesai.
Kepalanya kumat tuh anak.
Iya, Bu Wiri, maaf ya tadi sempat terputus.
Bu Wiri masih bisa cerita?
Pendengar sekalian, masih bersama saya Fitri Natasha di Suara Hati Ibu.
Dan kita masih bersama Bu Wiri di ujung telepon.
Jadi begini, Mbak.
Bisa dibilang apa yang saya lakukan itu sebenarnya di luar keinginan saya, Pak.
Saya benar-benar tunduk dengan nafsu dunia.
Kenapa Bu Wiri tega melakukan itu?
Jadi gini, Mbak.
Saya benar-benar terpaksa, Mbak.
Saya nggak berdaya dengan.
Dengan keadaan saya yang sebagai single parent.
Jadi waktu itu saya buka usaha online shop.
Bisa dibilang itu usaha warisan dari almarhum suami saya.
Saya kalah bersaing.
Dan akhirnya saya.
Saya benar-benar bangkrut, Mbak.
Ini nggak bisa dibiarin.
Udah 3 bulan nih kita nggak digaji.
Kita harus menghadap beliau.
Kalau itu saya nggak berani, Don.
Aku juga nggak berani.
Ya udah kalau kalian nggak berani.
Saya juga nggak berani, Don.
Pada pengecut kalian semua.
Jadi gimana, Bu?
Gaji saya sama teman-teman.
Saya minta maaf kalau untuk hari ini belum bisa.
Terus kapan, Bu?
Kalau nggak mampu.
Karyawan. Sok jadi pengusaha.
Satu persatu karyawan saya berhenti, Mbak.
Hanya tinggal 3 orang saja, Pak.
Karena mereka masih ada hubungan keluarga dari saya.
Dia itu keponakan saya.
Dan juga ada Nisa dan Regina itu.
Dari saudara jauh.
Saat itu saya benar-benar pasrah, Mbak.
Saya tinggal menunggu saat-saat mereka untuk resign.
Mama gak kenapa-napa kok.
Kalian pasti pada lapar kan?
Oh iya, ini perutnya lapar.
Ya udah kalian pada makan siang dulu.
Terus langsung tidur ya.
Saya belum bisa bayar hutang-hutang saya hari ini ya, Pak.